Presiden Joko Widodo memimpin rapat terbatas bersama jajaran menteri.
Membahas ancaman fenomena iklim El Nino.
Kepala Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Dwi Korita Karnawati menyatakan El Nino diprediksi akan mencapai puncak Agustus hingga September mendatang.
Usai ratas di Istana Merdeka, Jakarta, Selasa siang.
Kepala BMKG Dwikorita menjelaskan fenomena iklim El Nino dapat berdampak pada ketersediaan air atau kekeringan.
Serta produktivitas pangan.
Menurut Dwi Korita, walau Indonesia telah memasuki musim kemarau,
Potensi terjadinya bencana banjir masih tetap ada.
BMKG mengimbau agar masyarakat menjaga lingkungan.
Mengatur tata kelola air dan beradaptasi terhadap pola tanaman.
El Nino adalah fenomena pemanasan suhu muka laut di atas kondisi normal.
Yang terjadi di Samudra Pasifik bagian tengah dan berdampak pada berkurangnya curah hujan.
Serta memicu kekeringan di wilayah Indonesia secara umum.
Bersama Bapak Presiden dan Bapak Wakil Presiden.
Bapak Menko dan beberapa menteri.
Antisipasi dan kesiapan dalam menghadapi.
Yang diprediksi puncaknya akan terjadi di bulan Agustus September.
Intensitasnya lemah hingga moderat.
Dikhawatirkan akan berdampak pada ketersediaan air atau kekeringan.
Juga produktivitas pangan.
Atau berdampak terhadap ketahanan pangan.